PSSI menolak rekomendasi tim gabungan independen pencari fakta atau TGIPF tragedi Kanjuruhan yang merenggut lebih dari 130 korban jiwa.
Rekomendasi yang ditolak adalah terkait kesediaan pengurus PSSI untuk mundur dan menggelar KLB.
PSSI menilai pemerintah tidak boleh ikut campur urusan federasi.
Benarkah sejumlah rekomendasi yang diberikan TGIPF ini tidak bertaji?
Untuk itu malam hari ini sudah bergabung bersama kami adalah Akmal Marhali, anggota TGIPF.
Bergabung secara virtual.
Mas Amal, terima kasih. Selamat malam.
Selamat malam, Putri.
Terima kasih. Dan sebelumnya kami juga sudah mengundang pihak PSSI, terutama anggota Komite Eksekutif Ahmad Riyad.
Namun hingga kini masih belum memberikan jawaban untuk berdialog pada malam hari ini.
Mas Akmal, Anda sudah melihat tanggapan dari PSSI, responnya seperti itu.
Seperti yang sudah diduga banyak pihak ya.
Karena sama sekali tidak ada respon sepekan setelah TGIPF memberikan rekomendasi.
Dan akhirnya responnya seperti itu.
Apa tanggapan Anda sebagai salah satu anggota TGIPF, Mas Akmal?
Ya Putri, saya ingin kasih tahu bahwa ini adalah laporan tim independen pencari fakta yang sudah diberikan dan disebarkan kepada pihak-pihak terkait.
Termasuk PSSI di dalamnya.
Jadi sebenarnya kalau bicara rekomendasi tim pencari fakta atau tim gabungan independen pencari fakta ini sebenarnya sifatnya.
Meningkat.
Karena kita diputuskan oleh sebuah Kepres nomor 19 tahun 2020.
Mana apa yang kita sampaikan adalah merupakan rekomendasi yang harus dijalankan oleh pemerintah.
Kita lihat misalnya Menteri Kesehatan sudah menjalankan rekomendasi kita.
Sosial sudah menjalankan rekomendasi kita.
Menteri PUPR sudah menjalankan rekomendasi kita.
PMK juga sudah menjalankan rekomendasi kita.
Bahkan pihak kepolisian.
Juga sudah mulai menjalankan rekomendasi kita.
Hanya PSSI yang sampai sejauh ini masih mencari sejuta alasan untuk tidak menjalankan.
Menurut kita ini adalah hak mereka.
Tapi rekomendasi tim pencari fakta ini sifatnya pastinya akan.
Iya, pastinya akan bagaimana, Mas? Terputus terakhir.
Kata-kata Anda yang terakhir.
Pastinya rekomendasi yang disampaikan oleh tim TGIPF.
Kecuali ada hal-hal lain yang diputuskan oleh presiden sebagai kepres kepada tim independen pencari fakta.
Sifatnya mengikat, tapi PSSI sudah mengatakan pemerintah tidak boleh ikut campur urusan federasi.
Betul sekali, dan kita juga tidak ikut campur urusan PSSI sebenarnya dalam kaitannya dengan apa namanya statuta mereka.
Di rekomendasi kita poin 1 untuk PSSI kan jelas.
Pemerintah tidak punya hak untuk melakukan intervensi.
Tapi sebagai tanggung jawab moral.
Karena solus populi suprema esto, keselamatan rakyat hukum tertinggi sebagai bentuk tanggung jawab.
Maka kita meminta tanggung jawab moral di situ untuk para pengurus PSSI mengundurkan diri dari posisinya saat ini.
Ada 15 exco yang ada di PSSI.
Nah, kemudian yang kedua, ketika kemudian sudah mengundurkan diri kan pastinya ada vacuum of power.
Apa namanya, kekosongan kekuasaan.
Ketika itu kemudian PSSI harus menjalankan kongres luar biasa sesuai dengan regulasi statuta yang mereka miliki.
Ini bola ada di tangan atau di kaki para pemilik suara.
Nah, ini dua hal yang sebenarnya kita tidak mau intervensi.
Kita ingin membangun kesadaran moral.
Kelihatan kalau misalnya PSSI apa namanya tidak mau mengundurkan diri para pengurusnya, berarti kan tidak ada kesadaran moral di situ.
Secara umum masyarakat sudah lihat jelas ada apa.
Sebenarnya ketika PSSI tidak mau bertanggung jawab terhadap kasus.
Kanjuruhan ini. Mas Akmal, kalau misalnya sekarang melihat sejauh ini sebenarnya bagaimana koordinasi dengan PSSI ketika kemudian investigasi dilakukan oleh TGUPP dan sekarang juga masih berlangsung ya, karena masa kerjanya 1 bulan kan ya?
Ya, kalau kita bicara koordinasi seperti apa, kita tidak punya tanggung jawab untuk sejatinya ya, untuk melaporkan hasil investigasi kita ke PSSI.
Karena berdasarkan Kepres.
19 tahun 2022, kita hanya melaporkan tanggung jawab atau kerja kita independen kepada presiden.
Dan itulah kemudian pada tanggal 14 Oktober 2022 Presiden menerima kita di Istana Negara untuk mendengar secara langsung laporan kita, kemudian rekomendasi-rekomendasi yang kita berikan.
Apa dari situ kemudian bola selanjutnya ada di pemerintah untuk menjalankan rekomendasi.
Dan harusnya misalnya Pak Jokowi kemudian mendisposikan ini, beban kerjanya ada di Menteri Pemuda dan Olahraga harusnya gitu kan, untuk menjalankan putusan yang ada kaitannya dengan PSSI.
Yang departemen lain kan berjalan sesuai dengan posisinya masing-masing. Departemen sosial berjalan dengan menterinya, kemudian PUPR juga dengan menterinya, kesehatan dengan menterinya.
nah pssi kan bukan bagian dari negara
Bukan bagian dari negara.
PSSI adalah organisasi.
Tapi di bawah pengawasan dasarkan undang-undang keolahragaan, di bawah pengawasan
Harusnya Menpora yang kemudian banyak menekankan ini kepada PSSI untuk menjalankan rekomendasi yang dikeluarkan oleh tim independen mencari fakta.
Kalau misalnya melihat sekarang yang terjadi saat ini.
Jadi publik kan memang, Anda tadi mengatakan Mas Akmal, sekarang silahkan publik melihat.
Tapi kemudian publik juga ada pertanyaan juga yang ditimbulkan.
Lalu bagaimana dong rekomendasi TGIPF ini?
Artinya tidak memiliki kekuatan untuk mendorong.
Sekalipun memang sudah berulang kali dikatakan, juga dikatakan oleh Menko Polhukam juga bahwa ada budaya adiluhung dan ada juga kesadaran moral.
Ya kan proses tetap berjalan.
Proses tadi kan ada empat proses yang dijalankan dalam kaitannya dengan kasus.
Tragedi Kanjuruhan. Pertama adalah proses hukum pidana.
Dua, proses hukum perdata.
Keempat, proses hukum moral.
Yang kita kedepankan saat ini kan baru menganjurkan dalam kaitannya dengan moral.
Apakah kemudian dengan moral ini tidak terkena?
Itu kan bisa jadi kemudian masuk nanti ke hukum pidana gitu.
Kalau hukum pidana kemudian masuk, bisa jadi akan banyak lagi tersangka-tersangka yang apa.

Yang terlibat dalam kasus tragedi Kanjuruhan.
Kita kan sudah merekomendasikan kepada pihak polisian untuk melakukan pengusutan, penyelidikan, dan juga mengembangkan kasus ini.
Agar tersangkanya bukan cuma 6 yang sudah diumumkan, tapi tambah sesuai dengan kadar kesalahan yang dilakukan.
Nah, ini yang kita tunggu sejatinya.
Bahwa kasus tragedi Kanjuruhan ini kan bukan kesalahan polisi semata.
Bukan kesalahan pansel semata.
Bukan kesalahan ide semata.
Bukan kesalahan security officer semata.
Tapi kesalahan kolektif.
Termasuk di dalamnya kesalahan PSSI.
Masuk juga di dalamnya adalah kesalahan ya supporter.
Jadi semua yang terlibat dalam kasus ini harus bertanggung jawab, baik itu secara moral, pidana, perdata maupun administrasi.
Oke, Mas Akmal, selanjutnya apa langkah yang akan dilakukan oleh TGIPF saat ini?
Apa yang sedang dan akan dilakukan?
Tim TGIPF tidak punya, hanya bertugas untuk menyampaikan rekomendasi.
TGPF tidak punya tugas untuk memberikan tekanan-tekanan. Kenapa?
Karena tugasnya adalah menyampaikan rekomendasi ini kepada presiden.
Untuk selanjutnya, negara lah yang melakukan dan mengeksekusi ini.
Karena apa? Karena lembaga TGIPF ini bukan lembaga eksekusi, bukan lembaga peradilan.
Hanya kita tidak pernah menyebut nama orang per orang untuk dihukum.
Nanti kita namanya intervensi hukum.
Untuk kemudian dilakukan penyelidikan dan penyidikan oleh badan hukum yang kait di pemerintahan.
Kemudian bisa saja dikembangkan.
Kita hanya menyampaikan bahwa banyak pihak atau personal yang harusnya bisa menjadi tersangka dalam kasus ini.
Termasuk misalnya PSSI bisa jadi tersangka dalam dua hal.
Dalam kaitannya dengan sebuah korporasi.
Dalam apa namanya peraturan menteri.
Peraturan Mahkamah Agung nomor 13 tahun 2016.
Ada di situ tentang apa tata cara berpidana korporasi.
Salah satunya misalnya hukuman terhadap korporasi yang melanggar aturan negara bisa dibekukan gitu kan oleh negara atau dibekukan kegiatan aktivitasnya.
Nah, ini kan bisa saja diambil oleh negara kaitannya dengan PSSI.
Kenapa? Karena bagaimanapun kasus tragedi Kanjuruhan ini terjadi karena ada sepak bola.
Sepak bola ini kan di bawah naungan PSSI.

Kalau kemudian penyebab utama meninggalnya gas air mata memang dari pihak kepolisian.
Tapi pihak kepolisian kan tugasnya bukan penanggung jawab utama terhadap kegiatan sepak bola ini.
Penanggung jawab utama terhadap kegiatan sepak bola ini ya PSSI.
Karena hanya PSSI yang punya hak konstitusional menjalankan kegiatan olahraga di Indonesia dalam naungan FIFA.
Mas Akmal, kami tunggu terus.
Dan kita kawal bersama-sama kasus ini.
Sekali lagi terima kasih sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih, Putri.
Ya, selamat malam.